Papi sama Mami aja berdua, ya, biar lebih intim, biar mesra gitu, Pi.
Enji, Pak. Ibu pasti senang kalau hari lahirnya dirayain berdua aja sama Bapak. Itu lebih romantis.
Iya juga, Pak Bos. Saya setuju dengan usulnya Mas Bobi.
Kalau Vita sih setuju sama idenya Centini.
Ya. Eh, Pak, garuk ya?
Udah. Saya bisa.

Pak, sini kita garukin.
Pak.
Masih kalian ya.
Nempel terus, ngikutin terus.
Nonton film ini udah selesai, jogetnya udah selesai.
Bapak itu gimana sih? Kita itu memang ditugasin untuk selalu dekat dengan Bapak. Betul.
Terus apa lagi?
Terus kita itu selalu harus bikin bapak.
Senang, tidak boleh sendirian. Jadi di mana pun ada bapak, di situ ada kita.
Saya nggak butuh bodyguard ya.
Oh, kita kan bukan bodyguard, Pak. Kita ini pelayan pribadi.
Terserah kalian.
Bang Pi, biar jelek tapi dia oke punya nih.
Papi jadi gak berkutik lagi tuh diikutin terus.
Saatnya gue ketemu sama Centini.
Emang Mas Bobi ada apa toh? Kayaknya seneng banget.
Mau cari Centini, cuman karena Centini udah di sini jadi Mas Bobi nggak usah cari-cari lagi deh.
Enggak, Mas Bobi cuma mau ngasih tahu aja.
Sekarang lagi di kerangkeng.
Maksudnya dinas gangguan, Mas?
Bapak kok bilang di kerangkeng itu maksudnya gimana sih?
Tuh, kamu lihat sendiri tuh.
Papi itu. Siap, Pak Bos. Kok kabur sih? Kok kabur? Gini ya, Tin. Ini kan. Bob, Centini kalau lagi kerja jangan ganggu, kerjanya jadi nggak beres.
Siapa yang gangguin sih, Pi? Ini Bobby lagi bantuin Tini. Biar kerjaan Tini cepet selesai. Habis itu
Bobby mau jalan sama Tini, ya Tin? Eh, nggak bisa. Di sini Centini kerja. Kalau kamu ajak jalan nanti orang rumah butuh.
Dia gimana? Enje Mas Bobi, mendingan Centini di rumah aja. Enggak, Tin. Daripada di rumah nggak ada kerjaan, kerjaan udah beres semua. Mending kita keluar.
Sore-sore seger ya kan. Jadi capek kerja di rumah tuh hilang semua, Tin. Ya kan, Pi? Ya? Ini nggak bisa.
Nanti, nanti. Jalan-jalannya nanti ya. Kamu sama sendiri, Papi mau ajak diskusi dulu. Oh, Pak Bos. Saya sama Vita.
Juga bisa diajak diskusi kok. Iya. Bener, bener, bener, bener. Bisa. Ya bisa diskusi bareng.
Bareng. Diskusi apaan sih, Pi? Ini, Mami kan sebentar lagi ulang tahun. Papi punya rencana mau
Bikin acara yang gede-gedean ya. Relasi papi mami papi mau undang semua. Makanya.
Papi butuh ide-ide segar dari kalian. Pi, mendingan ulang tahun Mami, Papi sama Mami.
Aja berdua ya, biar lebih intim, biar mesra gitu, Pi. Enci, Pak.
Ibu pasti senang kalau hari lahirnya dirayain berdua aja sama bapak. Itu lebih romantis. Iya juga.
Pak Bos, saya setuju dengan usulnya Mas Bobi. Kalau Vita sih setuju sama idenya Centini. Ah, iya, itu dia.
Sini kita.
Baru juga gue puji lu, udah mati beneran lu.
Ini nih, kagak sengaja nendang motor.
Aduh, lagian kurang kerjaan banget.
Palu lo tendang-tendang, Bang.
Habis dari kapan tahu kagak nyala-nyala di motor.
Dibakar pakai api dikit, Bang, pasti nyala deh.
Enak aja lu main bakar-bakar.
Lu pikir api unggun kali Den Bobby.
Mau ke mana sih lu, Cut?
Kita mau ke taman komplek, Bang.
Ayo Tin, kepo aja Bang Pi.
Banget sih itu duaan begitu.
Giliran jaga rumah aja gue dah.
Kalian jangan ikutin saya terus.
Nanti kalau saya butuh, kalian akan saya panggil.
Tapi maaf Pak, ini tidak.
Bisa, emang sudah standar pelayanan kita begini.
Untuk selalu tempelin bapak.
Ke mana pun bapak pergi, kita selalu ada di backnya bapak.
Di belakang Bapak.
Ya, tapi kalau kalian nempel terus.
Saya jadi, aduh, saya jadi nggak enak.
Gerakan saya terbatas.
Tapi Pak, ini tuh perintah dari Bang.
Kok kalian nurut please sih?
Kalau kalian mau servis, kalian nurut saya.
Jangan si Robi.
Tapi ini sebagai wujud tanda terima kasih kita, Pak.
Karena Bapak udah ngizinin kita untuk tinggal di sini.
Jadi ke mana pun Bapak pergi ya, kita standby.
Ya, sekarang mundur dulu, mundur.
Kalian tunggu sini dulu.
Saya masih ada urusan sebentar.
Di sini aja.
Bobinya ada nggak?
Gue udah janji sama juragan buat ngebantuin dia buat ngedeketin sama Centini.
Ini saatnya ngebuktiin janji gue.
Diem aja ditanya, Bobinya ada nggak? Kalau ada, tolong panggilin. Bilang pacar tercintanya ada di depan.
Den Bobinya pergi sama Centini.
Tumben nih cewek kagak sewot waktu gue bilang Den Bobby lagi pergi sama Centini.
Katanya sih mau ke taman komplek.
Oke, kalau gitu.
Pergi dulu ya.
Waduh, kok tumben-tumbenan tuh Non Cindy kagak marah apa-apa. Biasanya kalau gue ngomongin Den Bobby pergi sama si Centini, dia sewot.
Jangan-jangan dia kesambet kali.
Ah, bukan urusan gua.
Wah.
Kok nggak boleh, Tin? Mas Bobi pegang tangannya.
Malu, Mas, dilihatin banyak orang nanti. Soalnya kalau Centini yang diomongin sih sudah biasa.
Tapi kalau Mas Bobi kan boten.
Ya elah, udah biarin aja, Tin.
Itu tuh orang-orang yang ngomongin kita berarti cuma orang yang sirik aja.